Di Lembah Kledung, Kabupaten Temanggung, Jawa Tengah, Festival Balon Udara dalam rangka memeriahkan Hari Raya Idul Fitri digelar pada Kamis pagi.
Balon-balon udara berwarna-warni ini menghiasi langit di antara dua gunung, yakni Gunung Sindoro dan Gunung Sumbing.
Ratusan warga tumpah ruah untuk menyaksikan festival balon udara yang baru digelar pertama kali tersebut.
Festival perdana ini diikuti 37 peserta yang berasal dari Kabupaten Wonosobo dan Kabupaten Temanggung.
Agar tidak mengganggu otoritas penerbangan, puluhan balon udara sengaja dikaitkan supaya tidak terbang liar.
Digelarnya festival balon udara ini sebagai sosialisasi kepada masyarakat.
Agar tidak lagi menerbangkan balon udara secara liar meski sudah menjadi tradisi setiap hari raya Idul Fitri.